Presiden Joko Widodo meninjau langsung perbaikan Jalan Solo Purwodadi di Kabupaten Sragen, Jawa Tengah pada Minggu.
Jokowi meninjau langsung lokasi tersebut dengan ditemani Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dan Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Dalam kunjungannya Jokowi bercerita bahwa sejak kecil dirinya setiap hari melalui jalan Solo Purwodadi dan kondisinya selalu rusak.
Jokowi mengatakan pembangunan Jalan Solo Purwodadi ini dua kali lebih mahal dari jalan yang lain, namun pemakaian jalan ini bisa untuk jangka panjang.
Adapun pembangunan Jalan Solo Purwodadi sepanjang 59 km ini akan menggunakan total biaya sebesar Rp97 miliar.
Jawa Tengah, saya lihat kemantapan jalannya, jalan provinsinya bagus.
Kalau saya bandingkan di
Kemarin di Sumatera rata-rata 60-an persen, di sini tadi saya dapat laporan dari Kementerian PU sudah 88%.
Tapi memang khusus untuk jalan ini memang saya dari kecil, saya kan tiap hari, bukan tiap hari saya lewat jalan ini, nggak pernah beres.
Tapi sekarang kalau konstruksinya seperti ini memang dua kali lebih mahal, tapi saya kira pemakaian.
Untuk pemakaian mungkin bisa lebih dari 10 tahun akan baik.
Karena kalau pakai aspal hampir mungkin nggak ada 2 tahun rusak lagi.
Hampir 2 tahun nggak beres lagi.
Ini yang sedang kita kerjakan, semoga dengan konstruksi yang kita lakukan ini, jalan Solo Purwodadi akan baik selamanya.
Total 59 km.
Ini kita sudah kita tangani spot-spot.
Saya kan kemarin 2 bulan yang lalu dari Purwodadi, Gotong sana ke sini.
Meteran. Iya, betul ya.
Sisanya nanti akan dikerjakan dengan inpres jalan desa itu, jalan daerah itu.
Sekarang progresnya ada 56%.
Beliau pengen lihat bahwa pemerintah beliau dulu dan termasuk di.
Impres jalan daerah ini dilaksanakan.
Mulai paling lambat akhir Juli semua di seluruh Indonesia itu dikerjakan.